Saya udah benar, Pak. Saya udah benar, Pak, ya.
Sesuai pemerintah saya aturannya. Udah jelas kan aturannya?
Polisi merekam reaksi tak terpuji pemudik asal Jakarta.
Yang ketahuan melanggar larangan mudik.
Karena tidak terima diminta putar balik,
Penumpang menantang polisi dan bahkan mencoba merampas ponsel milik polisi.
Yang merekam video.
Peristiwa ini terjadi di Kecamatan Cicurug, Kabupaten Sukabumi.
Rombongan pemudik dari arah Bogor tertangkap menelusuri jalan tikus.
Demi menghindari pos penyekatan di terminal benda.
Kasat Lantas Polres Sukabumi menyayangkan insiden ini.
Pihaknya mengatakan peraturan pemerintah ini harus ditegakkan.
Demi mencegah penyebaran COVID-19.
Itu dia tidak terima akan aturan pemerintah tentang diputarbalikan.
Anggota kita sudah benar menjelaskan secara sistematis dan humanis.
Masyarakat itu tidak terima.
Tidak terima sehingga dia mengeluarkan handphone.
Dan anggota dengan sigap mengeluarkan handphone juga.
Namun handphone aku mau diambil.
Dan terlontarlah kata-kata kasar.
Di Pulo Gadung, Jakarta Timur, anggota TNI, Polri, dan Satpol PP.
Mendatangi rumah warga yang diketahui sedang mudik.
Aparat memasang stiker pemberitahuan.
Agar penghuni rumah segera tes swab dan isolasi mandiri setelah pulang mudik.
Kapolsek Pulo Gadung mengatakan akan disediakan posko swab antigen.
Yang akan melayani warga yang kembali ke Jakarta.
Di Tanah Abang, pihak kecamatan dan kepolisian juga menyidak penduduk.
Yang baru pulang mudik.
Jika tidak mengantongi hasil negatif tes antigen,
Warga diminta untuk segera menjalani tes keesokan harinya.
Di puskesmas secara gratis.
Kalau setelah kembali dari mudik ke Jakarta.
Akan dilakukan swab dan isolasi mandiri, Pak.
Tahu, iya terima.
Karena memang buat kesehatan kita juga semua.
Tim gabungan akan terus menggelar razia dari pintu ke pintu.
Hingga masa arus balik berakhir.
Tim Liputan CNN Indonesia.